Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia. Tapi jangan ada tapinya tuh. Ah, kumaha? Ih, ini mah kelihatan Bu Haji. Kalau Ustadz Rehan teh suka sama Dinda. Cakep eta mah tuh. Nanti kamu dapat hadiah. Thank you, Ibu Haji. Waalaikumsalam. Itu, tuh, tuh. Cakepnya. Seri, iya, pegangin dulu. Yang benar peganginnya. Saya pindahan dari daerah. Permisi. Sombong banget sih. Siapa sih dia? Shh, jangan gibah. Proposal.
Program acara tablik akbar bersama para ustadz besar.
Ustadz Sabar emang Ustadz besar? Oh, sangat besar Pak Ustadz.
Maksudnya kumisnya Ustadz Sabar lebih besar.
Kumis Pak Ustadz kan tipis. Itu maksudnya.
Beneran Pak Ustadz, saya nggak mengada-ngada beneran.
Saya belum kelar ngomong.
nih kita disuruh tau sih ya
Kita disuruh tausiah.
Tapi gratis. Malah yang ada tuh disuruh nyumbang.
Waduh, kagak salah nih Pak Ustadz.
Gede banget angkanya.
Tuh, ini anak saya sama Ustadz Rehan. Tuh.
Eh, jangan ada tapinya tuh.
Ini mah kelihatan, Bu Haji.
Kalau Ustadz Rehan teh suka sama Dinda.
Cakep eta mah atuh.
Nanti kamu dapat hadiah.
Thank you, Ibu Haji.
Seri, iya, pegangin dulu.
eh yang bener yang bener pegangin ya
Ada si Abi.
Abi mau ke mana?
Mau makan di warung, Umi.
Kok makan di warung?
Habis makan di rumah nggak enak.
Jangan gitu atuh ah.
Ya udah pulang ke rumah.
Umi siapin, Umi masakin ya.
Yuk makan di rumah aja yuk.
Karunya teuing si Abi.
Cukup nggak ya buat makan?
Ya, sedapatnya aja deh.
Yang ini nggak usah, Dis. Hapus.
Nanti malam kita ada jadwal tausiah ya.
Udahlah, tolak aja, kalau nggak kasih ke Fahri ya.
Tapi Pak Ustadz.
Jadwalnya itu di Bank CBA.
Sorry, di mana?
ya udah kalau gitu biar saya tahu pak ustadz di mana
Ya.

Siapin kayak biasanya ya.
Jangan sampai trouble, ingat.
Benar-benar bisa jadi obat.
Langsung berubah pikiran dia.
Di atas genteng ada makhluk halus.
Yang penting full.
Makan.
Enggak, hanya mau lihat-lihat saja.
Ibu tinggal di mana?
Kayaknya saya baru lihat ya.
Saya tinggal di kontrakan seberang jalan.
Oh, kirain sih ibu mau makan.
Kalau mau makan juga boleh.
Bayarnya juga boleh belakangan.
Bu, kalau gitu saya minta dibungkus satu ya.
Tempe sama tahu.
Jangan lupa sayurnya.
Yang ngontrak di rumah Babe Mian juga.
Banyak yang udah jadi langganan sama saya.
Oh, begitu ya? Iya.
Terima kasih ya, Bu.
Waalaikumsalam. Umi mah yakin, Mi.
Acara nanti teh bakal sukses.
Terus abi teh bakal jadi terkenal.
Ustadz Rehan tuh pasti ngelamar Dinda.
Eta mah hidup Umi, Bi.
Umi jangan terlalu yakin.
Harus yakin atuh Abi.
Ustadz Rehan teh mendukung, Bi.
Ya walaupun didukung sepenuhnya oleh Rehan.
Tapi kalau tanpa ridho Allah,
Nggak mungkin berhasil, Umi.
Abi mah bikin Umi patah hati ah.
Harus semangat abi teh.
Mulai dari sekarang mah.
Abi teh harus sering latihan, Bi.
Di depan ta ngadepin jamaah-jamaah.
Kitu nya, Bi, nya.
Satu lagi, Umi.
Tanpa diajak ngobrol.
Ini dari tadi Abi mau makan aja nggak boleh.
Ditahan terus, ditahan.
Gak tau, gue dari tadi juga gak ketemu.
Yaudah ke sana deh, yuk.
Lah, ya Dinda.
Lu tuh ya.
Katanya mau ke rumah Umi.
Ustadz Fahri nggak dilibatin?
Ya, itu kan acara Umi.
Ya udah kalau gitu nanti gue bakal.
Serah lo deh.
Senang tapi kan?
Kok sendirian? Bang Fahri mana?
Oh, tadi ketemu sama ibunya.
Tadi sih dia ngomongnya begitu.
Kalian nih maksa banget sih.
Ya bukannya maksa.
Kita sharing dulu aja, Din.
Kata Abi sih.
Dia biasa sholat di musolanya Abi.
Kalau gitu sekarang kita ke musolanya Abi aja.
Udah lo tenang aja, kalau memang lo malu.
Gimana, Din? Mau nggak?
Uni mau sembahyang?
Belum masuk waktu sembahyang Uni.
siapa yang mau sembahyang
Nih. Siapa yang mau sembahyang, Bang?
Kita ke sini mau nanyain Ustadz Fahri.
Ustadz Fahrinya ada nggak?
Oh, nyari Uda Fahri yo.
Iko musola, bukan rumah.
Ah, biasonyo yo.
Udah Fari datang kemari pas waktu sholat.
Ah, begini saja Uni.
Sampaikan pesan ke Ambo.
Sampaikan pesan Uni itu.